Sejumlah indikasi kecurangan di ajang SEA Games Kuala Lumpur.
Dikeluhkan kontingen atlet Indonesia.
Mulai dari insiden bendera hingga dugaan intrik-intrik di arena pertandingan olahraga.
Membuat warga Indonesia di Malaysia pun geram.
Ajang SEA Games 2017 yang dihelat di Malaysia sudah berlangsung lebih dari satu pekan.
Di balik megahnya gelaran olahraga dua tahunan ini,
Terselip sejumlah catatan minor yang mewarnai SEA Games seri ke-21.
Tak terkecuali yang berdampak langsung pada kontingen atlet asal Indonesia.
Mulai dari insiden terbaliknya bendera merah putih pada buku panduan SEA Games 2017.
Yang dibagikan pada malam upacara pembukaan.
Hingga walkout tim putri dari arena sepak takraw dan kontroversi terkait dengan kartu kuning Evan Dimas.
Pada laga melawan Timor Leste 20 Agustus lalu.
Pada pertandingan takraw yang memperebutkan medali perak melawan Malaysia.
Indonesia memilih walk out.
Saat unggul 16-10 di set kedua.
Keputusan ini diambil pelatih Asri Syam karena menilai wasit asal Singapura bertindak tidak adil.
Dan selalu membatalkan servis pemain Indonesia yang berujung poin untuk Malaysia.
Tak hanya melayangkan protes.
Menteri Pemuda dan Olahraga Indonesia Imam Nahrawi pun kesal dengan insiden ini.
Yang lebih penting lagi.
Wasit sepak takraw kemarin tidak boleh kita undang untuk Asian Games.
Saya akan komitmen untuk mengawal itu.
Sementara di lapangan sepak bola, Evan Dimas Darmono dihadiahi kartu kuning pada menit ke-90 saat laga melawan Timor Leste.
Kartu kuning ini didapat setelah Evan dijatuhkan di depan kotak penalti.
Sejumlah pemain Indonesia dan Timor Leste bersitegang.
Namun Evan yang masih terjatuh justru dihadiahi kartu kuning hingga berakibat tidak bisa tampil dalam laga penting melawan Vietnam.
Dan berikut ini adalah pendapat sejumlah warga negara Indonesia yang ada di Malaysia.
Saya sendiri tidak menerima, sebab apa?
Ini kan olahraga gitu.
Ataupun kalau di sini kan dibilangnya sukan gitu.
Jadi kalau mau diapakan kan jadinya susah nanti.
Itu memang tak adil lah.
Sebab itu macam kita semangat kita tu berkurang tanpa dengan itu pengadil itu.
Tak jujur pengadilnya.
Kita sebagai warga negara Indonesia, walaupun kita di sini.

Dibuat kita menyaksikan dengan mata kepala kita sendiri.
Kita juga tak boleh terima macam itu kan.
Tapi tetap Indonesia menang dengan jiwa sportivitasnya.
Sejumlah indikasi kecurangan yang sebenarnya sudah diproses lebih lanjut.
Oleh Federasi Cabang Olahraga dan juga Chef de Mission di SEA Games 2017.
Tidak mempengaruhi psikologis dan mental para atlet yang tengah berjuang memperebutkan medali.
Nyatanya, lagu Indonesia Raya terus berkumandang setelah tambahan medali emas datang.
Dari cabang olahraga renang, wusu, bowling, panahan, karate, dan menembak.
Mahardika Utama, Kuala Lumpur.